Lebaran pertama arus kendaraan yang akan keluar masuk exit tol Brebes Timur atau Brexit terpantau sepi.
Dan kondisi ini tentu saja menyebabkan hanya dua gardu tol yang difungsikan.
Hingga Jumat siang, data dari kepolisian menyebutkan hanya sekitar 1.600 kendaraan yang keluar masuk exit tol Brebes Timur.
Bahkan kali ini hanya dua gardu tol saja yang dioperasionalkan mengingat rendahnya jumlah kendaraan yang melintas.
Kelancaran jalur tol Brebes Timur diapresiasi oleh pengguna jalan.
Kondisi lalu lintas mudik Lebaran tahun ini dinilai lebih cepat dan juga nyaman.
Salah seorang pemudik mengaku pada mudik Lebaran tahun lalu ia membutuhkan waktu 5 jam hingga 6 jam perjalanan dari Cilegon ke Brebes.
Sementara tahun ini hanya dalam waktu 3 jam saja.
Nggak ada hambatan macet.
Cuman itu jalannya tadi ada sebagian tuh yang bergelombang.
Sama yang di bawah-bawah jalan tuh banyak yang bolong.
Mungkin ada masukan lagi buat Jasa Marga atau pemerintah ke depannya?
Ingin apa? Mungkin nambah rest area atau apa gitu, Pak?
Jadi antrinya kepanjangan untuk rest area.
Kayaknya perlu ada penambahan-penambahan rest area.
Sama ini yang gelombang sama yang bolong itu kalau malam kayaknya lebih bahaya.
Bisa nggak kelihatan ya. Lampunya.
Iya.

ini yg lebih lempar
itu dia karakter yang wakturip script ini
itu héz perad pekerjaan salah tiba tiba wisdom vale